Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Beserta seluruh jajaran pengurus.
Dari Sabang sampai Merauke.
Dari Pulau Miangas sampai Pulau Rote.
Kabinet kerja yang pada siang hari ini hadir.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Ada acara di Bidakara.
Kemudian yang terakhir.
sini dan mohon maaf
Menuju.
Ke sini dan mohon maaf.
Saya salah kostum.
saya salah kostum
Enggak, saya hanya berpikir.
Ada yang batin gitu.
Kok enggak biasanya?
Biasanya pakai putih, putih.
Komplit ini ada apa?
ini ada apa
Sekali-sekali kan tampil ganteng nggak apa-apa.
Karena tadi banyak.
Yang ibu-ibu yang
Bilang ke saya, "Bapak sekarang kok ganteng ya?"
Ya.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Pertama, saya ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada seluruh relawan.
Selalu tanpa lelah.
Untuk berpikir dan selalu.
Penuh dengan rasa optimisme.
Percaya bahwa Indonesia ini akan menjadi
Bangsa yang maju, bangsa yang sejahtera.
Dan bangsa yang makmur.

Pada masa-masa yang akan datang.
Karena memang optimisme ini.
Sangat kita butuhkan.
Untuk menghadapi tantangan-tantangan.
Yang muncul karena perubahan.
Dunia yang begitu sangat cepatnya.
Industri 4.0 misalnya.
Yang sekarang melibatkan.
Yang kadang-kadang sekarang baru kita belajar.
Besok sudah ganti lagi.
Menyampaikan pada kesempatan.
Yang baik ini bahwa negara.
Akan menjadi sebuah negara besar.
Akan menjadi sebuah negara kuat.
Tidak mungkin instan.
Mampu menghadapi tantangan-tantangan.
Mampu menghadapi rintangan-rintangan.
Gak mungkin enak-enak.
Langsung menjadi negara besar.
Enggak ada rumusnya seperti itu.
Jangan kita ini terbiasa.
Aman.
jangan kita ini terbiasa
Enggak mungkin kita tahu-tahu.
Meloncat menjadi negara besar.
Tahapan-tahapan yang panjang.
Dan melalui cobaan-cobaan yang
Tidak ringan melalui ujian-ujian.
Yang tidak ringan.
Yang setiap hari.
Harus kita hadapi.
Kita carikan jalan keluar.
Yang itu harus.
Kita carikan jalan keluar.
Pasti seperti itu.
Kita.
Memang harus tahan uji.
Harus tahan banting.
Harus kerja keras.
Jangan malah berbicara pesimis.
Pemimpin itu harus memberikan.
Optimisme kepada rakyatnya.
Pemimpin itu harus memberi.
Semangat kepada rakyatnya.
Meskipun tantangannya berat.
Meskipun tantangannya
Memang mungkin ada yang banyak.
Berbicara sekarang kita pahit.
Memang mungkin kita susah.
Susah nggak apa-apa.
Tapi kita melihat.
Bahwa ada titik yang sangat terang.
Yang kita tuju.
Itu.
tidak bisa kita bermanja manja
Enggak bisa kita bermanja-manja.
Nggak bisa kita bermalas.
tidak bisa kita bermanja manja
Menjadi negara kuat.
Banyak yang dari kita ini.
Bangsa ini dengan cara-cara.
Yang tidak beradab.
Antek asing coba.
Tuding-tuding ke saya.
Ganti lagi isu PKI.
Saya jawab saat itu.
Tahun 65 PKI.
Dibubarkan, saya itu baru berumur.
3 tahun, 4 tahun, masa ada
Saya baru umur 4 tahun.
Apa ada PKI balita?
Ada gambar, coba lihat di medsos. Kayak gini nih, coba.
Ini waktu DN Aidit pidato tahun 55. Saya cari ini tahun berapa ini? Tahun 55. Saya lahir.
Belum sudah jejer sama DNID coba. Ini isu-isu apa-apaan, enggak beradab seperti itu.
Isu PKI hilang, hilang, ganti lagi isu infrastruktur. Karena infrastruktur sekarang ini kita bangun.
Besar-besaran dan rakyat memberikan.
Apresiasi, dilemahkan dari situ. Kita ngerti semuanya, bahwa membangun itu memang kadang-kadang.
Ada yang salah, ada yang khilaf, ya itu yang kita benahi. Kita ini manusia biasa yang penuh dengan kesalahan.
Dan kekurangan. Ganti lagi ini hilang, isu, ganti lagi isu utang. Iya enggak?
Isu utang saya dilantik itu utangnya sudah 2.700 triliun.
Ya saya ngomong apa adanya, bunganya setiap tahun 250 triliun, kalau 4 tahun udah tambah 1.000.
Ngerti enggak ini?
Supaya ngerti, jangan.
Dipikir saya utang segede itu, enak aja.
Pokoknya isu ini kita jawab hilang, ganti isu ini.
Isu ini kita jawab ganti isu ini. Sekarang isunya ganti lagi, isu kaos.
Yang bisa ganti presiden itu rakyat.
Kalau rakyat itu mempunyai kehendak ya bisa.
Kalau rakyat nggak mau ya nggak bisa.
Yang kedua ada kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Masa pakai kaos itu bisa ganti presiden?
Jadi saudara-saudara, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian.
Bekerja itu ada militansi.
Ada militansi, benar-benar kita bekerja.
Kita sebagai bangsa Indonesia itu kalau sudah
Yang namanya militansi itu tenaga dalamnya keluar semuanya.
Dulu kita punya apa sih?
Waktu di Solo, juga nggak punya apa-apa.
Pindah ke Jakarta punya apa sih?
Orang kenal Jokowi nggak ada seperti tadi yang diceritakan.
Enggak ada yang kenal. Iya enggak?
Karena kekuatan tenaga dalam saudara-saudara itu keluar semuanya.
Apa sih yang kita punya? Saya punya.
Logistik nggak punya. Ya enggak? Yang kita
Kalau tenaga dalam keluar semuanya itu satu orang bisa berbanding 10 orang.
Mana yang fitnah, mana yang hoax, mana yang kabar bohong, udah ngerti semuanya.
Ya itu jelaskan. Kenapa kita bangun infrastruktur, coba.
Saya berikan contoh ini infrastruktur yang ada di Papua, di Papua.
Nah, gambarnya ada enggak?
Ini ada ketimpangan antara barat, tengah, timur.
Ini coba gambar jalan yang ada di Papua.
Ini di daerah Merauke.
Seperti ini coba, jalan ini jalan utama.
Ini jalan utama, coba dilihat.
Kita yang di Jawa nggak ngerasain, yang di sana saya lihat coba.
Ini jalan ini jalan.
Ya apa mau diterus-teruskan?
Inilah yang selalu saya sampaikan, infrastruktur ini bukan hanya urusan
Ekonomi, tetapi juga urusan persatuan Indonesia.
Ya kalau yang diperbaiki di Jawa terus, yang di sana dilupakan.
Ya, di mana yang namanya persatuan kita? Enggak.
Ini yang kita bangun, hal-hal seperti ini.
Ya bagus pasti.
Ya, itulah kenapa yang namanya Trans Papua dibangun, Trans Kalimantan dibangun.
Ini memang sebagian belum diaspal.
Karena ada yang menanya, Pak kok belum diaspal?
Memang baru dibuka.
Ya nantinya diaspal.
Coba ini di ketinggian 3.000.
Membawa aspal dengan helikopter coba.
Setumnya dibawa dengan helikopter dipreteli.
Betapa sangat sulitnya geografi yang ada di Papua.
Tapi ya harus kita bangun karena itu menjadi bagian dari negara kesatuan Republik Indonesia.
Coba di Kalimantan Utara.
Kemudian di Papua, di Maluku Utara.
Pertama 3 tahun yang lalu saya ke Wamena.
Saya ke Wamena saat itu.
Saya tanya, bensin di sini harganya berapa?
Kadang-kadang kalau pas cuaca enggak
Baik.
Ya itulah fakta yang kita hadapi bertahun-tahun.
Padahal saat itu yang namanya subsidi BBM itu pernah mencapai 380 triliun setahun.
Harga BBM di Papua.
Apa itu kok semangat banget sih?
Oleh sebab itu saat itu saya perintahkan kepada menteri untuk menyelesaikan ini.
Saya beri waktu 1 tahun, tapi ternyata mundur menjadi 1,5 tahun.
Untuk menyamakan yaitu BBM satu harga agar di seluruh tanah air ini bisa sama.
Bukan hal yang mudah seperti ini, karena ini sudah ada yang menikmati kenyamanan itu berpuluh-puluh tahun.
Ya kadang harus kita tendang, kadang harus kita injek, kadang harus kita, ya memang harus seperti itu.

Sekali lagi, negara kita ini negara besar.
Indonesia ini negara besar dengan penduduk sekarang kita nomor 4, 260 juta.
Bentangan kita dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote itu juga sebuah bentangan yang sangat panjang sekali.
Sangat panjang sekali.
Saya pernah terbang dari Banda Aceh langsung ke Wamena.
Berapa jam dibutuhkan?
9 jam 15 menit.
Itu kalau kita terbang dari London di Inggris menuju ke timur itu sampai Istanbul di Turki.
Berapa negara yang kita lewati?
Mungkin 6, 7, 8 negara.
Artinya apa? Negara ini negara yang sangat besar.
Kalau negara besar, tantangannya juga besar, rintangannya juga besar.
Cobaannya pasti juga besar, hambatannya juga besar.
Itulah tugas kita bersama untuk menyelesaikan hal-hal yang tadi saya sampaikan.
Sekarang yang kedua yang berkaitan dengan sertifikat.
Ini supaya bisa menjelaskan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara semuanya.
bapak ibu apa yang anda lakukan untuk menjelaskan hal hal yang tadi saya sampaikan
Kita ini dulu-dulu setiap tahun itu hanya bisa memproduksi sertifikat.
Menyerahkan ke masyarakat.
Kira-kira setahun itu hanya 400 ribu sampai 600 ribu.
Padahal bidang tanah yang harus kita sertifikat harusnya 126 juta.
Yang baru diberikan kepada rakyat sampai saat ini.
Artinya kalau setiap tahun itu hanya kurang lebih 400 sampai 600 ribu.
Kita butuh 130 tahun untuk semuanya ini rampung.
Kalau kita kerjanya hanya rutinitas dan monoton seperti yang lalu-lalu.
Oleh sebab itu, saya perintahkan.
Tahun kemarin kepada Menteri BPN, Menteri ATR, Pak Sofyan Djalil.
Saya minta 2017 dari 500 ribu menjadi 5 juta sertifikat harus keluar dari kantor BPN.
Tahun ini saya sampaikan 7 juta harus keluar dari kantor BPN.
Kalau ada yang bertanya kepada saya, caranya gimana?
Bukan urusan presiden.
Itu urusannya menteri yang sudah saya perintah.
Saya perintah pada menteri, Pak Menteri hati-hati ya.
Kalau nggak ketemu 5 juta ya.
Kalau enggak ketemu 5 juta janjian dengan saya.
Ahok.
Janjian itu janjian.
Untungnya bisa.
Itu artinya apa?
Kita ini punya target-target dengan angka-angka yang jelas.
Ada yang bisa tercapai, ada yang tidak.
Karena memang rintangan di lapangan ini kadang-kadang tidak sesuai.
Seperti yang apa kita pikirkan.
Orang ini senangnya, ya kan, orang kita ini senangnya.
Kita ini boleh kok di negara kita yang berdemokrasi ini.
Kita boleh mengkritik itu silahkan, nggak apa-apa.
Oh, setiap hari di depan istana juga ada demo juga enggak apa-apa.
Nggak pernah kita melarang, nggak apa-apa.
Tapi orang itu harus ngerti.
Mana yang kritik, mana yang mencemooh, beda.
Mana yang kritik, mana yang mencela itu beda.
Mana yang kritik, mana yang nyinyir, beda lagi.
Mana yang kritik, mana yang fitnah, beda lagi.
Kita ini harus, masyarakat harus mulai ngerti.
Dan sekarang masyarakat sudah dewasa, sudah matang.
Sehingga ngerti, bisa membeda-bedain.
Dan semuanya kalau mengkritik itu ya ada datanya, berbasis data.
Dan bisa mencarikan solusi alternatif.

Kita masih memiliki pekerjaan-pekerjaan besar.
Yang harus kita selesaikan satu persatu.
Itulah tugas kita bersama.
Oleh sebab itu, dalam kesempatan yang baik ini,
Mari kita bersama-sama kita.
Awasi pembangunan infrastruktur, awasi kualitasnya.
Pembagian Kartu Indonesia Sehat yang sudah sekarang ini mencapai
Yang gratis ini mencapai 92 juta.
Itu juga awasi.
Jangan ada yang ngaku-ngaku ini program saya, ini program saya.
Ada yang ngaku-ngaku gitu.
Oh, saya itu di lapangan kan.
Kuping kita ini banyak sekali kan sebenarnya.
Banyak yang menyampaikan, Pak ini banyak ngaku-ngaku Pak ini.
Komplit saya itu.
Kartu Indonesia Pintar yang kita bagi sudah 19 juta.
Banyak yang ngaku-ngaku itu program saya, program saya.
Nah itu rakyat tolong diberitahu bahwa itu program kita gitu loh.
Nanti ada pembagian sertifikat.
Saya kemarin sudah tahu dari beberapa anggota DPRD.
Waktu saya datang ke acara Adkasi.
Jadi ini, mereka datang ke masyarakat.
Kumpulin ini syaratnya mana, ini kumpul, ini kumpul, ini kumpul.
Ini kumpul-kumpulin, kumpulin, kumpulin.
Datang ke kantor BPN, yang ada program itu di kantor BPN.
Ya, diajukan ke sana.
Ya BPN sekarang memang cepat kok.
Ya diselesaikan cepat.
Nah, sudah dapat sertifikat bertumpuk-tumpuk.
Pergi ke desa, ke kampung.
Nih, nih, ini saya loh ya, bukan dia ini, gitu.
Enak banget kalau caranya kayak gitu.
Bagi-bagi-bagi ini program saya loh.
Tapi ya enggak apa-apa.
Itulah tugas Bapak, Ibu, dan Saudara-saudara untuk menerangkan.
Bahwa program yang namanya Kartu Indonesia Sehat.
Kartu Indonesia Pintar.
Kemudian sertifikasi yang sekarang ini sangat cepat itu.
Itu programnya pemerintah Jokowi JK.
Nanti.
Kalau enggak gitu banyak yang ngaku-ngaku nanti.
Loh, ini benar ini.
Saya datanya ada yang ngumpul-ngumpulin itu siapa.
Kemudian ngomongnya komplit saya.
Ya, saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Waktunya ini sangat pendek sekali.
Oleh sebab itu saya mengajak kita semuanya.
Marilah sekali lagi kita keluarkan yang namanya tenaga dalam itu.
Sehingga militansi itu muncul kembali.
Dengan kepemimpinan Pak Klik di GK Jokowi ini.
Semangat itu akan muncul dan betul-betul membakar kita semuanya.
Untuk bekerja bagi bangsa dan negara kita yang kita cintai ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.